PT Kereta Komuter Indonesia memohon maaf atas ketidaknyamanan yang dialami semua pengguna KRL.
Selama masa pembaruan dan pemeliharaan sistem tiket elektronik.
Permintaan maaf ditujukan khususnya bagi pelanggan pemilik kartu multi trip.
Maupun juga kartu uang elektronik dari bank yang bekerja sama.
Dikutip dari detik.com, VP Komunikasi Perusahaan PT KCI, Eva Chairunisa menyatakan,
Proses pemeliharaan dan pembaruan sistem tiketing masih berlangsung.
Pekerjaan upgrade dan pemeliharaan sistem tiket elektronik ini telah direncanakan.
Dan berjalan sesuai jadwal untuk sebagian besar stasiun.
Namun di sejumlah stasiun lain pekerjaan terhambat waktu karena sempitnya rentang waktu saat KRL tidak beroperasi.
Dan tidak adanya transaksi tiket pengguna.
Sebagian perangkat gate dan juga point of sales loket di beberapa stasiun.
Hingga kini masih dalam proses pemeliharaan dan belum dapat dioperasikan untuk melayani penumpang.
Hingga saat ini sistem elektronik KCI mencakup
Gate elektronik, 233 vending machine, dan juga terhubung ke 79 stasiun yang melayani KRL.
Akun info @commuterline sejak tadi malam terus menjadi sasaran pelampiasan keluh kesah.
Para warganet, cuitan yang ramai dikomentari sebagai berikut.
Kita lihat bersama yang minta upgrade sistem siapa, kemudian gak digratisin aja gitu.
Tetap bayar ternyata ya.
Jadi banyak sekali ya ternyata keluhan yang disampaikan para konsumen terhadap KCI.
Dan patut menjadi pertimbangan KCI untuk selanjutnya.
PT Kereta Komuter Indonesia melakukan pembaharuan dan pemeliharaan sistem e-ticketing.
Di seluruh stasiun Commuter Line dan untuk sementara waktu penumpang harus membeli tiket kertas di loket stasiun.
Kini kita bergabung dengan produser lapangan CNN Indonesia, sudah ada Reza Ramadan.
Di Stasiun Depok Baru, Depok, Jawa Barat.
Di belakang Anda tampaknya tidak terlalu tampak ada antrian.
Saya tidak tahu di titik mana Anda berdiri.
Tapi yang menarik adalah banyak sekali yang mengeluh mengenai upgrade sistem ini.
Apakah Anda sudah mendapatkan informasi dari pihak KCI sendiri?
Kapan ini akan berakhir upgrade sistem ini dan bagaimana tanggapan konsumen menurut pantauan Anda? Ya, Hera, mohon maaf saya tidak.
kapan ini akan berakhir upgrade sistem ini
Ticketing. Dampaknya sendiri memang calon penumpang yang biasanya menggunakan kartu trip dan juga kartu elektronik tidak diganti dengan untuk khusus hari ini, yaitu dengan tiket.
Yang menggunakan mobile reader, artinya ketika loket itu terdapat antrian penuh, maka ada petugas-petugas yang di luar dari loket itu yang.
Kepadatan atau antrian dari para.
Calon penumpang sendiri.
Dalam tentang keputusan ini sendiri.
Dan selamat pagi Bu Eva.
Bu Eva, ini sebelumnya boleh minta pertimbangan dari direksi maupun manajemen tentang putusan hari ini sendiri.
Jadi memang hari ini sejak hari Sabtu ya sebenarnya kita sudah melakukan proses upgrade sistem.
Ataupun juga pemeliharaan dan pembaharuan sistem tiketing KRL.
Hal ini harus dilakukan untuk meningkatkan keandalan dan juga performa dari tiketing KRL.
Karena mungkin hari ini kita mengangkut 1 juta penumpang, 2-3 tahun lagi bisa mengangkut sampai dengan 3 juta penumpang per hari, seperti itu.
Jadi keandalan dan juga performa dari sistem elektronik ticketing ini harus terus dipastikan seperti itu.
Dan memang pada prosesnya itu ada sekitar 1.800 unit perangkat dari tiketing.
Baik itu berupa gate elektronik ataupun juga point of sales, itu perangkat yang ada di loket.
Hingga vending machine yang memang.
Setiap tahunnya jumlahnya kita tambah untuk pelayanan.
Nah, sehingga sekitar 1.800 perangkat ini harus dilakukan proses deployment sejak hari Sabtu gitu.
Untuk terkait upgrade sistem ini.
Dan ini memang tentunya membutuhkan waktu.
Sehingga kondisi pada Senin pagi ini memang sudah kita mitigasi sebelumnya.
Sesuai dengan ketentuan yang ada, pada saat sistem elektronik ticketing ini sedang off.
Sedang tidak digunakan, tidak bisa digunakan.
Maka akan diberlakukan penjualan tiket kertas dengan tarif yang flat ya, Rp3.000 seperti itu.
Dan itu hari ini kita lakukan.
Dan tentunya kami juga memprediksi pasti akan ada antrian-antrian di loket.
Karena tentunya seperti yang kita ketahui, mungkin hari Senin sampai dengan Jumat.
Itu jumlah dari pengguna jasa yang memakai KMT, tiket kartu multi trip KRL ataupun kartu bank.
Ini menuju loket dulu untuk melakukan transaksi tiket.
Kami paham pasti akan terjadi antrian dan kami mohon maaf.
Namun kondisi ini memang harus dilakukan.
Dan untuk meminimalisir antrian tersebut,
Kita menempatkan petugas-petugas perbantuan.
Jadi seluruhnya kita kerahkan.
Nah, itu jumlahnya bisa sekitar 10 sampai dengan 20 orang untuk di setiap titik penjualan saja ya.
Di luar keamanan dan lain-lain.
Jadi sepertinya misalnya khususnya.
Pagi hari di tempat-tempat yang padat penumpang.
Mulai dari Bogor sampai dengan misalnya Pasar Minggu.
Ini bisa ditempatkan 10 sampai dengan 20 orang.
Jadi mereka akan membantu melakukan proses penjualan tiket juga.
Tidak hanya di loket, tapi juga di titik-titik lainnya.
Baik, Bu Eva, untuk proses dari upgrading sendiri ini sendiri akan berjalan sampai
Perkiraan sendiri akan sampai berapa, sampai jam berapa, dan sudah berapa persen?
Dan mengapa tidak dipilih pada malam hari, justru satu hari full seperti ini?
Ya, jadi ini sudah dilakukan sejak hari Sabtu.
Jadi sudah dilakukan sejak hari Sabtu dan memang butuh waktu.
Itu full, tidak ada jeda ya.
Jadi memang butuh waktu dan kami upayakan ini akan selesai siang hari ini.
Sehingga nantinya pada saat itu sudah selesai.
Semuanya, seluruhnya ini akan kami berlakukan kembali untuk tiket elektronik.
Tiketing baik KMT, tiket harian berjaminan, kartu multi trip ataupun juga kartu bank.
Dan pengguna tidak perlu khawatir.
Tetap dengan ketentuan yang sama.
Pentarifan juga tetap sama.
Sampai sudah berapa persen, Bu?
Ya, sampai sejauh ini sudah sekitar 80%.
Oke, baik. Terima kasih Ibu Eva Khairunisa atas waktunya.
Demikian Hera, wawancara saya dengan VP Corporate Communication KCI.
Yaitu Eva Khairunisa, dan memang disarankan untuk para calon penumpang.
Untuk hingga siang ini prediksinya bahwa sistem perawatan ini sendiri akan berlangsung.
Dan diharapkan hingga siang nanti sendiri.
Para calon penumpang untuk membawa uang dengan jumlah pas.
Begitu supaya untuk dapat meminimalisir waktu antrian.
Bagi para calon penumpang yang ingin menggunakan kereta Commuter Line. Hera.
Ya, semoga saja siang ini selesai, konsumen bisa mendapatkan haknya karena udah bayar juga gitu ya.
Reza Ramadan, produser lapangan CNN Indonesia.
Terima kasih atas laporan Anda.